Apa calon bininya dikerjain, ya nggak? Tahu lah, jadi ngambek beneran kan.
Aduh, aduh, aduh. Eh, hai sayang. Halo. Halo sayang. Kenapa sayang? Aku, Encus sama Miss Kiki mau jalan-jalan naik mobil baru.
Mama. Mama mau ikut. Oh, serunya. Ya udah kamu aja sama Miss Kiki, sama Encus, sama Mama.
Oma lagi rawatin anggrek-anggrek Oma. Kalian aja ya. Ya udah, have fun ya. Ya, Oma. Bye bye. Bye bye. Bye. Kiss, kiss, kiss. Ya udah.
Udah nggak sabar deh mau naik mobil barunya Mbak Andin yang semiliar ini. Sama, Ki. Pasti kita.
Naik mobilnya nyaman banget ya. Iya Mbak, pasti tempat duduknya empuk. Terus di dalam luas, kita bisa.
Koprol, salto, gelundungan di dalam, sendakep-sendakep.
Kita koprol di mobil mahal, ada-ada aja lu ah. Ya udah sekarang kita jalan ya.
Aduh, Kiki. Gede banget nih mobil ya. Hai. Iyalah, Mbak Mir. Mbak Andin, Mbak Andin, ini mobilnya luas, terus kursinya beneran.
Empuk, ya ampun, Kiki makin pengen deh punya mobil kayak gini.
Pak Daniel, puter musik apa?
Oh iya, Pak Daniel biar nggak anteng-anteng bae ya, Mbak.
Selamat sore, Pak. Ada yang bisa saya bantu?
Bisa saya bertemu dengan Pak Martin?
Bapak dari mana ya? Atau sebelumnya sudah membuat janji?
Saya Aldebaran. Bilang saja dengan Pak Martin, ini ada urusan dengan Ricky.
Oke, baik. Tunggu sebentar ya, Pak ya.
Ada tamu untuk Bapak, Pak Aldebaran, katanya urusan tentang Ricky.
Tolong diantar ke ruangan saya.
Mari Pak, saya antar ke ruangan Pak Martin sebelah sana.
Permisi, Pak, Pak Aldebaran sudah menunggu di depan.
Tolong dibawa masuk.
Baik, Pak, saya permisi.
Jadi Anda ini sebenarnya siapa?
Dan apa yang mau Anda sampaikan?
Apa hubungannya dengan Ricky?
Perkenalkan, saya Aldebaran.
Urusan Elsa ini semakin

Langsung to the point saja ya.
Soal Ricky. Saya menduga.
Perjanjian dengan Elsa.
Ricky menutup tutupi perbuatan Elsa di masa lalu.
Sebuah perbuatan tindak kriminal.
4 tahun lalu.
Adik saya terbunuh.
Dan kemungkinan besar.
Elsa terlibat di dalamnya.
Oke, Pak Aldebaran.
Ada urusan apa?
Langsung to the point saja ya.
Saya menduga Ricky terlibat perjanjian dengan Elsa.
Ricky menutup tutupi perbuatan Elsa di masa lalu.
Sebuah perbuatan tindak kriminal.

dugaan perbuatan elsa di masa lalu
Maksud Anda
4 tahun lalu.
Adik saya terbunuh.
Dan kemungkinan besar.
Elsa terlibat di dalam.